Bantuan untuk korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah datang dari berbagai daerah.
Selain bantuan logistik, ada pula jasa kargo gratis yang bergerak untuk menyalurkan bantuan tersebut.
Bila perlu, kuawali hari dengan Bioformula.
Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku.
Dengan multivitamin, ekstra ginseng, beta karoten, dan mineral.
Syarifuddin Ahmad adalah seorang relawan yang tengah menampung bantuan logistik.
Untuk korban gempa dan tsunami Sulawesi Tengah.
Barang-barang yang dikemasnya ini terdiri dari pakaian, makanan siap saji,
Hingga obat-obatan merupakan sumbangan dari masyarakat di sekitar Jakarta dan Depok.
Ya, kami bertahap karena yang begitu masuk sudah di posko kita di sana, kita bawa ke sini.
Di antaranya adalah obat-obatan, pakaian, pakaian layak pakai tentunya.
Yang setelah kita sortir, kita bersihkan lagi, kita laundry, kita kasih pewangi.
Kemudian makanan siap saji, makanan ringan, termasuk juga obat-obatan.
Termasuk selimut juga.
Ya, termasuk perlengkapan sholat juga.
Sampai nanti pemerintah menetapkan tanggap darurat selesai.
Sampai tanggap darurat.
Ini kalau diperkirakan sampai 3 sampai 6 bulan masa tanggap daruratnya.
Jasa ekspedisi yang berada di kawasan Manggarai, Jakarta Selatan ini.
Melayani penyaluran bantuan logistik gratis.
Untuk korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Namun hingga saat ini proses pengiriman bantuan logistik ke Palu.
Masih terkendala akses yang terputus.
Pihak kargo masih menanti kepastian.
Kapan barang tersebut bisa masuk?
Dan sampai ke tangan korban bencana yang membutuhkan.
Kalau menggunakan direct kapal, kapal langsung.
Itu kendalanya adalah di Palu sekarang.
Pelabuhan lumpuh, karyawannya nggak ada.
Jadi kalau toh ada kapal.
Belum masalah keamanan dan lain sebagainya.
Nah, itu masalah pertama.
Masalah kedua kalau harus lewat darat.
Kalau lewat darat itu dari Surabaya nyebrang ke Makassar.
Itu pakai kapal Roro.
Kemudian dari Makassar ke Palu itu lewat jalur darat.
Nah, itu problemnya juga relatif sama.
Keamanan, ada informasi penjarahan di sana sini.
Pengusaha ekspedisi takut.
Karena kan, ya bayangkan mobil Fuso itu harganya juga nggak murah.
Kalau dijarah orang.
Yang kedua, akses menuju ke lokasi itu juga bermasalah.
Saya mendengar dari teman-teman di Makassar dan di Palu.
Bahwa jalan-jalan banyak putus, jembatan rusak, seperti itu.
Mereka yang ingin membantu bisa mengantar sendiri barang-barang ke drop center.
Di kantor pengiriman barang.
Semua jenis barang bantuan akan diterima dan didata.
Terlebih dahulu sebelum dikirimkan ke Sulawesi Tengah.
Indrayani Laksmi, Jakarta.